Ya, terkait hal ini, beberapa hari setelah Presiden Joko Widodo menyinggung soal penceramah radikal di Rapimnas TNI Polri,
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT menyampaikan ciri-ciri penceramah radikal di hadapan awak media.
Ciri-ciri penceramah radikal menurut BNPT di antaranya adalah mengajarkan anti Pancasila dan juga pro terhadap ideologi khilafah ataupun yang ingin mendirikan negara Islam.
Kedua, penceramah biasanya mengajarkan faham takfiri atau mengkafirkan pihak lain yang berbeda paham ataupun agama.
Dan mereka juga menanamkan sikap anti pemimpin atau pemerintah yang sah.
Selain itu, para penceramah radikal ini juga memiliki sikap eksklusif terhadap lingkungannya.
Dan yang terakhir, mereka biasanya berpandangan anti budaya atau kearifan lokal keagamaan.